Dikutip dari Britannica, Ratu Elizabeth Putri King George VI.
Lahir di Mayfair, London pada 21 April 19.
Pada saat Perang Dunia Kedua berkecamuk.
Elizabeth dan adik perempuannya Putri Margaret tinggal di Kastil Windsor.
Karena orang tuanya menolak saran agar ia dievakuasi ke Kanada.
Pada usianya yang menginjak 18 tahun,
Yang menghabiskan 18 bulan di Auxiliary Territorial Service.
Untuk mempelajari mekanika motorik dasar dan keterampilan mengemudi.
Pada usianya yang belum genap 30 tahun,
Wanita bernama lengkap Elizabeth Alexandra Mary Windsor ini.
Dinobatkan sebagai Ratu Inggris di Westminster Abbey.
pada dua juni seribu sembilan ratus lima puluh tiga
Menggantikan King George VI yang meninggal pada usia 56 tahun karena sakit.
sebelumnya pada dua puluh november seribu sembilan ratus empat puluh
Elizabeth menikah dengan Pangeran Philip.
Perkawinan keduanya melahirkan 4 anak.
Yaitu Pangeran Charles Philip Arthur George.
Dari putra-putrinya, Ratu Elizabeth II dikaruniai 8
Di antara mereka adalah pewaris tahta nomor 2 dan 3 Kerajaan Inggris.
Yaitu Pangeran William dan Pangeran George.
Ratu Elizabeth II merupakan ratu terlama yang memegang.
Tahta kerajaan Inggris sepanjang sejarah.
Yaitu selama 70 tahun.
Semasa hidupnya, pemerintahan Ratu Elizabeth II mencakup
Perdana Menteri mulai dari era Winston Churchill.
Sejumlah peristiwa mewarnai masa kepemimpinan Ratu Elizabeth.
Selama memegang tahta Kerajaan Inggris.
Di antaranya bergabungnya Inggris dengan Uni Eropa.
Perang Falkland antara Inggris melawan Argentina.
Perang Teluk 1 dan 2, Perang Afghanistan.
Brexit atau keluarnya Inggris dari keanggotaan Uni Eropa.
Hingga pandemi COVID-19.
Pada 9 April 2021, sang suami Pangeran Philip meninggal dunia.
Setahun kemudian, perjalanan sang Ratu Inggris harus berakhir pada
Kamis 8 September 2022 waktu setempat.
Ratu Elizabeth II dinyatakan meninggal dunia di usia ke-96 tahun.
Di Kastil Balmoral, Skotlandia.
Putra sulung sang ratu, Pangeran Charles, merupakan
Pewaris tahta nomor satu Kerajaan Inggris.
Tim Liputan CNN Indonesia.